Silaturahmi lanjut berwisata saat Hari Raya Idul Fitri menjadi kebiasaan bagi sebagian.
Masyarakat Indonesia. Tak heran, destinasi wisata di Kota Batu dipenuhi wisatawan usai.
Salat Idul Fitri. Bahkan, sejumlah pengelola lokasi wisata mengakui ada peningkatan pengunjung yang
Cukup signifikan pada hari H Idul Fitri tahun ini. Ya, alhamdulillah ya, kenaikan untuk tahun
Ini Lebaran, dari tahun kemarin ada peningkatan sekitar 30-40%. Sedangkan mungkin puncaknya kita prediksi.
Antara hari ini Sabtu sampai Minggu, mudah-mudahan bisa lebih lah, naik jadi 50-60%. Menyambut masa
Libur Lebaran, pengelola lokasi wisata menyiapkan berbagai atraksi. Endang mengatakan, Lebaran tahun ini.
Menjadi momentum untuk kembali.
Menyemarakkan pariwisata Kota Batu pasca pandemi COVID-19 menghantam. Apalagi sudah tidak ada lagi.
Pembatasan kegiatan masyarakat. Wisatawan yang datang mengaku memiliki waktu yang tidak banyak.
Untuk memanfaatkan sisa hari libur mereka dengan berwisata. Sebagian dari mereka langsung datang ke
Kota Batu setelah sholat Idul Fitri dan bersilaturahmi dengan keluarga. Setelah itu, mereka pun harus kembali ke daerah asal.
Kenapa milih Karena.
Yang dituju, kalau di Batu kan ada Jatim Park 1, 2, 3, ada ini seperti itu. Jadi banyak atraksi yang perlu di.
Pertama belum pernah, kedua searching itu ternyata seru tempatnya, jadi.
Kita pengen ke sini, langsung gas ke sini aja tadi.
Pada libur Lebaran tahun ini, pemerintah Kota Batu memprediksi ada 500 sampai 600.
Orang datang ke Kota Batu untuk berwisata.
Angka ini naik dari tahun lalu yang mencatatkan angka 430 ribu orang.
Miftah Farid, Miki Peresia, Batu, Jawa Timur.